Sebelumnya, kontingen Indonesia meraih medali emas di hari ke-8 Asian Games 2018.
Medali emas ke-11 Indonesia ini diraih dari cabang karate.
Karateka Rifki Adiansyah Arosyid dari nomor kumite 60 kg putra.
Rifki Ardiansyah Aroshid mengalahkan karateka asal Iran Amir Mahdizadeh di fase final dengan skor 9-7.
Ini merupakan emas pertama yang didulang Indonesia dari cabang olahraga karate.
Sebelumnya, karate hanya mampu menyumbang dua perunggu yang didapatkan Ahmad Zigi Zaresta Yuda.
Di nomor kata putra dan Cokorda Istri Agung Santi Siarani di nomor komite wanita 55 kg.